Ya, berbicara mengenai diet, diet ini jadi solusi ketika seseorang ingin mencapai berat badan ideal.
Namun terkadang pelaku diet masih salah kaprah memahami dan juga dalam menjalani diet sehat serta tidak membahayakan bagi kesehatan.
Bagaimana sebenarnya diet yang aman?
Kami akan bahas bersama dengan Dr. Sindiawati Pujiadi, dokter spesialis gizi klinik RS Medistra.
Selamat malam, Dr. Cindy.
Oke, dok, ini kayaknya udah tahu ya soal yang lagi viral nih saat ini di lini masa terkait dengan diet-dietan yang ada yang benar, kemudian juga ada yang salah, banyak orang yang tidak cocok.
Tapi sebenarnya apa saja sih dok miskonsepsi soal diet yang selama ini masih beredar di tengah masyarakat?
Jadi gini, sering kita dapati orang pikir kalau diet itu berarti makannya dikit banget.
Atau mungkin hanya makan sayuran doang atau buah doang.
Mereka pikir dengan menjalankan itu beratnya akan turun dengan sehat.
Yang sering saya dapetin memang mungkin mereka akan merasakan berat turun cepat.
Tapi apakah itu sehat?
Karena yang paling penting adalah berat turun bonus sehat.
Jadi jangan sampai gara-gara kita salah diet, kita jadi sakit.
Kan kita sekarang masih dihadapi oleh pandemi COVID-19.
Kita salah.
Daya tahan tubuh kita turun, resiko kita terkena berbagai penyakit naik.
Jadi jangan sampai kita diet yang salah.
Karena orang suka berpikir, oh makannya dikit aja.
Tapi ternyata begitu saya kasih tahu misalnya ke pasien, kebutuhan protein kamu segini loh.
Mereka langsung bilang, banyak sekali ya kita mesti makan.
Iya, itu adalah kebutuhan protein normal.
Kemudian saya sarankan untuk tambahin sayur.
Mungkin lumayan banyak.
Terus ada buah, lemak kita pilihkan dengan porsinya.
Sesuai kebutuhan.
Dan mereka merasa pingin sekali ya makan dietnya ini.
Jadi sayur itu penting banget ya dok berarti ya?
Diet bonus sehat.
Dan bukan berarti diet itu kelaparan.
Diet itu bisa kenyang.
Apalagi kalau di bawah pengawasan dokter spesialis.
Kita dietnya itu bisa Dasarnya. Dokter Cindy. Oke.
Jadi kalau misalnya kita diet masih tetap harus makan sayur ya?
Jadi itu salah satu trik yang sering saya sarankan ke pasien saya.
Sayur itu hampir tidak ada kalori.
Jadi kalorinya rendah banget.
Dia akan membuat kita kenyang lebih lama.
Dan sayur tidak hanya urusan ya.
Dia mengandung vitamin dan mineral juga.
Jadi kita butuhkan vitamin dan mineral.
Ya, makanya ajaran untuk kita sejak masih kecil makan sayur betul ya, Dok.
Berarti kalau misalnya pola diet ketika kita mengurangi asupan kalori ke badan perharinya itu benar nggak berarti, Dok?
Jadi biasanya kita akan menghitung sesuai dengan kondisi masing-masing kesehatan masing-masing orang ya.
Jadi kita akan hitungkan, mungkin kita akan turunkan kalorinya sekitar 500 150 kalori.
Dilihat dengan kondisi masing-masing.
Dan kondisi kesehatan masing-masing.
Nah, kalau belum sanggup, kenapa kita turunkan secara bertahap?
Nah, nomor satu yang akan masuk dalam perhitungan yang harus dikonsumsi adalah kebutuhan normal protein.
Dan itu kita akan masukkan untuk sebagai yang utama.
Yang berikutnya lemak bagus.
Itu kita akan tambahkan tambah sayur dan buah.
Karbohidrat yang kita akan kurangi.
Goreng-gorengan, dan hal yang manis itu yang kita hindari.
Dokter Cindy, berarti untuk diet menurunkan atau menaikkan berat badan ini sebenarnya kuncinya itu ada di asupannya ya.
Kayak misalnya kalau kita mau meningkatkan berat badan berarti karbohidratnya kita banyakin atau sebaliknya kalau kita menurunkan, bagaimana dok?
Menaikkan berat badan juga memang karbohidrat.
Protein juga sesuai kebutuhan.
Lemak juga kita akan pertimbangkan.
Jadi sebenarnya suatu diet itu belum tentu sama orang.
Makanya kalau ke dokter spesialis gizi klinik itu kita akan membuatkan diet itu bersifat individu.
Karena harus sesuaikan dengan kondisi masing-masing orang.
Jadi sebenarnya tidak bisa misalnya ada teman dietnya seperti ini, kita ikut seperti itu.
Juta dan kita cocok.
Karena diet seseorang itu belum tentu sama untuk semua orang.
Ada faktor berat.
Badan kita berapa, tinggi badan, umur kita, kesehatan kita, semuanya itu dikemas menjadi satu.
Sehingga kalorinya berapa.
Proteinnya berapa.
Jadi mau diet naikin berat badan atau dalam kondisi kesehatan tertentu, semuanya.
Mesti dihitungkan secara individual.
Nggak bisa disamaratakan ke semua orang.
berarti paling aman ya
Kita adalah turunin berat badan.
Target adalah penurunan lemak tubuh.
Kalau yang turun otot dan air, biasanya pada penurunan yang terlalu cepat itu yang terjadi penurunan otot dan.
Air.
Itu nggak bikin kita lebih sehat.
Dokter Cindy, berarti kalau untuk lebih amannya kita harus membaca dengan nutrisi.
Nutrisionis atau ahli gizi ya, tapi ada nggak sih?
Diet yang aman gitu untuk dilaksanakan sendiri gitu, kita rakyat jelata.

Nutritionist atau ahli gizi. Tapi ada nggak sih sebenarnya?

Persepsi atau juga salah-salah info gitu yang bisa kita dapatkan terutama dari internet. Paling ideal adalah konsultasi dengan dokter spesialis gizi klinik karena kita akan melihat semua bagian dan melihat komposisi tubuh seseorang. Nah, tapi secara umum bisa saja misalnya kita mencoba untuk sebagai tahap awal.
Membuang, jadi segala mungkin keripik-keripik, segala yang manis-manis.
Aduh, berat ya.
Minuman manis itu mungkin bisa hal pertama yang bisa kita.
Yang berikutnya adalah tentu saja porsi makanan kita.
Jadi biasanya kita kalau misalnya makannya satu piring penuh.
Ya, mungkin kita tahap kurangi.
Misalnya seperempatnya kita kurangi, kemudian turunin setengahnya. Akan.
Tapi memang tetap kita mesti penuhi di situ.
Jadi mungkin yang kita kurangi bertahap adalah.
Karbohidratnya.
Nah, karbohidratnya kita pilihkan yang karbohidrat kompleks.
Jadi sebisa mungkin yang kalau nasi, nasi merah.
Roti gandum atau havermut itu sebisa mungkin kita pilih.
Tapi kalau misalnya tidak memungkinkan karena tidak ada nasi merah.
Atau tiga nomor telepon remote.
Tapi kita membutuhkan tetap sumber karbohidrat tersebut.
Walaupun tidak banyak.
Kita cuma dapat nasi putih, ya sudah nasi putih mungkin beberapa sendok.
Jadi kita kurangi bertahap, tapi tolong sayurnya ditambahkan.
Jadi sayur ditambahkan yang banyak.
Penyerapan daripada karbohidrat atau nasi putih tersebut.
Nah, yang kita tak lupa juga adalah.
Kalau dokter menyarankan makan buah.
Jangan di jus.
Karena kan kalau di jus tuh kadang-kadang kita pikir.
Oh iya, cuma jus, nanti konsumsinya berlebihan.
Karena itu ada kalorinya.
Hati-hati juga dengan kandungan.
Walaupun tidak menggunakan gula tambahan. Cara memasaknya.
Kita hindari yang bergoreng.
Kita hindari yang bersantan-santan.
Kita lebih memilih kayak tumis-tumis.
Atau di steam, atau dipanggang, atau dipepes.
Atau justru makanan Indonesia banyak banget yang seperti itu.
Sehingga memanfaatkan.
Mata kita.
Garam kita butuhkan, bukan berarti kita tanpa.
Makanan kita tetap bisa enak.
Karena kita kebutuhan garam kita secara umum.
Dan tidak ada masalah gangguan kesehatan.
Itu satu sendok teh per hari.
Jadi itu bisa dibagikan ke makanan kita.
Makanan tetap bisa enak dan kenyang.
Bonusnya turun lemak tubuh kita.
Hanya kurangi makan tanpa olahraga.
Olahraganya seberapa banyak tuh, Dok?
Kotor harus dikerjakan.
Oke, olahraganya seberapa banyak tuh, Dok?
Dan juga asupan kalori yang sebenarnya disarankan gitu.
Ketika kita ingin menurunkan berat badan itu seberapa banyak?
Olahraga dan juga asupan kalorinya.
Iya, silakan dokter.
Jadi sebenarnya kalorinya itu kita biasa menghitung berdasarkan.
Ya, jadi dari kebutuhan masing-masing itu kita kurangi sekitar 500 sampai 650 kalori.
Tapi kalau asupannya tinggi banget bisa 3 ribuan.
Itu biasa kita kurangi bertahap.
Jadi tidak ada patokan semua orang rata 1000 kalori.
Semua orang rata 1.200 ya.
Jadi itu disesuaikan dengan kebutuhan masing-masing.
Misalnya mau coba Google kebutuhan kita berapa dulu boleh saja.
Tapi yang akan lebih tepat kalau ke dokter spesialis gizi klinik.
Karena kita akan perhitungkan, mempertimbangkan kondisi kesehatan dan kebiasaan makannya semuanya.
Sehingga dietnya itu akan jadi lebih menyenangkan.
Tapi secara umum nomor satu sayur kita perbanyak.
pokoknya sayur tetap harus dimakan
Harus dimakan ya dok ya?
Taruh bisa mungkin isinya sayur dan buah.
Sayur itu porsi yang paling banyak.
Yang berikutnya protein.
Kita pertimbangkan sesuai kebutuhan.
Yang banyak mungkin karbohidrat.
Oke, diturunkan ya.
Atau sumber lemaknya yang tidak terlalu banyak.
Oke, pokoknya berarti pada intinya sebenarnya untuk melaksanakan. Ya?
Oke. Olahraga. Iya.
Olahraga singkat saja dok, karena durasi kita sangat terbatas.
Sampai 300 menit per minggu. Jadi
Aja kita kerjakan 3 sampai 5 kali, 30 sampai 60 menit per
Oke, apa saja olahraganya boleh ya?
tiga lima kali tiga puluh enam puluh menit per kalinya
Pada intinya sebenarnya untuk melakukan diet ini no pain no gain ya dok, karena beauty is pain ya.
Karena biasanya kalau diaturkan oleh dokter spesialis gizi klinik itu.
Pasti akan cocok untuk kita.
Total turun.
Kasih.
Terima kasih Dokter Cindy, karena durasi kita sangat terbatas.
Kita harus menyudahi terlebih dahulu dialog kita pada malam.
Terima kasih atas informasinya, Dr. Cindy.
Atas pola diet yang sehat bagi kita semuanya.